Memang menumbuhkan minat baca pada anak itu susah-susah gampang atau gampang-gampang susah.
Yang paling penting adalah pengenalan dini pada anak ini terhadap buku-buku.
Ya, jadi dari mulai kecil ya langsung disuguhkan drilling dengan buku-buku itu.
Nah, untuk itu peran sekolah pun dibutuhkan untuk menyediakan akses yang mudah mendapatkan buku.
Murid-murid di SD Negeri 13 Karet Tengsin bisa dibilang beruntung karena sekolah menyediakan pojok buku di setiap ruang kelas.
Berikut liputan saya kemarin.
Saya sama Pak Sutino punya pertanyaan untuk Anda nih.
Seberapa sering Anda baca buku?
Karena surveinya minat baca orang Indonesia itu rendah.
Peringkat 60 dari 61 negara.
Wah, itu sudah tahap-tahap kritis ya.
Kritis paling rendah.
Betul, salah satu faktornya adalah karena keterbatasan akses menuju buku bacaan itu.
Dan Pak Sutino alias Pak Kinong, pemilik
Bemo Kutu Buku atau Bemo Perpustakaan ini keliling untuk jemput bola, memberikan buku bacaan yang bermanfaat untuk anak-anak, utamanya adalah sekolah dasar.
Saat ini saya berada di SDN Karet Tengsin 13.
Kita mau masuk ke salah satu kelas, kelas 1 SD.
Yuk langsung masuk ya Pak. Makin dini makin tinggi nanti minat bacanya.
Untuk meningkatkan minat baca pada murid SDN 13 Karet Tengsin, Jakarta Pusat.
Mengadakan pojok baca di setiap kelas.
Pojok Baca menyediakan aneka bacaan anak di luar buku pelajaran.
Tujuannya agar murid mendapat wawasan tambahan setelah membaca.
Melewati jalur pegunungan.
Sejauh ini Bu, ini kan kelas 1 SD.
Seberapa tinggi sih minat baca mereka, Bu, untuk buku?
Sebenarnya kalau dari awal itu belum kelihatan ya, dari awal sekolah ya.
Tapi 2 bulan belakangan itu udah mulai.
Berarti minat mereka itu udah.
Pengen tahu loh temennya baca apa gitu.
Jadi kan kalau udah selesai pembelajaran, mereka langsung.
Siapa yang pertama selesai, boleh langsung ke pojok baca.
Kayaknya senang gitu.
Berarti minatnya itu udah kelihatan gitu.
Saya melihat sendiri bagaimana murid-murid di kelas 1.
Yang rata-rata baru belajar membaca, berebut buku bacaan dan membaca dengan antusias.
Salah satunya adalah Anjani.
Murid berusia 7 tahun ini sudah menyelesaikan tugas dan terlihat asik membaca.
Penting gak sih baca buku?
Tos dulu kalau gitu.
Tos dulu, Anjani mau sering kan baca buku ya?
Berapa banyak buku yang sering dibaca tiap hari?
Aku habis pulang sekolah ganti baju langsung baca buku.
Baca bukunya tentang hewan.
Atau pelajaran aku setiap itu belajar terus membaca buku. Murid di SD.
Negeri 13 Karet Tengsin bisa dibilang beruntung karena sekolah menyediakan fasilitas buku bacaan.
Menurut Sutino, selama ia keliling sekolah di Jakarta dengan bemo kutu buku,
Masih banyak anak-anak sekolah yang tidak bisa mendapatkan akses untuk membaca buku, khususnya buku yang berkualitas.
ketika mereka berada di sekolah mereka bisa mencari buku yang lebih mudah
ketika mereka berada di sekolah mereka bisa mendapatkan akses untuk membaca buku yang lebih mudah
Masih usia dini itu akan lebih mudah.
Artinya membuat mereka semangat bacanya sampai dewasa mungkin tidak akan hilang.
Dan itu harus saya pelajari terus bagaimana minat anak baca di Indonesia supaya lebih tinggi.
Artinya nggak seperti yang orang bilang bahwa minat baca anak Indonesia terendah.
Dari berbagai negara kan gitu.
Wah, Pak Kinong, mudah-mudahan saya doakan ada banyak Pak Kinong-Pak Kinong lain yang ada di Indonesia.
Untuk bisa meliterasi masyarakat Indonesia karena sesuai dengan janji Pak Presiden ya Pak ya.
Dan juga salah satu visi misi untuk bisa meningkatkan minat baca anak-anak Indonesia.
Daniar Ahri, Jakarta. Pak Kinong pamit dulu yuk.
Terima kasih ya adik-adik ya. Dah.